Selanjutnya berita duka datang dari mantan politikus senior Partai Gerindra Muhammad Taufik.
Rabu malam ia tutup usia setelah berjuang melawan kanker paru yang diidap sejak September 2020.
Pemakaman akan dilaksanakan pada Kamis siang di Al Azhar Memorial Garden, Karawang, Jawa Barat.
Muhammad Taufik, politikus senior yang pernah menjabat Ketua DPD Gerindra Jakarta.
Dan juga sempat menduduki posisi Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta meninggal pada Rabu pukul 21.45 waktu Indonesia Barat.
Saat menjalani perawatan kanker paru yang telah menjalar ke kanker tulang di Rumah Sakit Siloam, Jakarta Selatan. Ya.
Adik M. Taufik, Oton Saifuddin mengatakan,
Mendiang kakak telah mengidap kanker paru sejak September 2020.
Dan sempat berobat serta menjalani kemoterapi di Singapura sebelum meneruskan pengobatan di Jakarta.
Ia menambahkan kondisi sang kakak sempat membaik, namun pada Rabu siang kesehatan Taufik menurun.
Bahkan membutuhkan bantuan oksigen untuk bernafas hingga akhirnya tutup usia.
Jenazah almarhum Taufik tiba di rumah duka pada Kamis pagi.
Tampak pula hadir Ketua Fraksi Nasdem DPRD DKI Jakarta, Wibi Andrino.
Pemakaman akan dilangsungkan di Al-Azhar Memorial Garden Karawang pukul 1 siang.
Dan Oton ini berharap yang ditinggalkan dapat memanfaatkan.
Memaafkan kesalahan mendiang Taufik.
Saya minta doanya ya, dan saya atas nama keluarga Bang Taufik, anaknya Bang Taufik, ini Mas Topan juga semua.
Minta dibukakan pintu, maaf ya.
Apabila dalam pergaulan Bang Taufik selama ini baik di politik, di lembaga kemasyarakatan, dengan teman-teman semua ya.
Mungkin banyak sekali kekurangannya.
Saya tahu betul bahwa dia orang sangat banyak sekali kekurangannya.
Sekali lagi atas nama keluarga besar mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya.
Dan buat teman-teman semua Handai Tolan, apabila ada sesuatu yang menyangkut urusan dengan Bang Taufik,
Tolong segera mungkin dikomunikasikan dengan keluarganya.